Nekat menganiaya warga, belasan anggota geng motor di Ciamis, Jawa Barat ditangkap polisi. Ironisnya warga
Yang dianiaya merupakan korban salah sasaran. 6 orang pelaku masih di bawah umur serta
Duduk di bangku sekolah menengah kejuruan. Sebanyak 12 orang anggota
Komplotan geng motor terpaksa berurusan dengan anggota Reskrim Polres Ciamis.
Jawa Barat, Jumat siang. Mereka terlibat penyerangan serta penganiayaan terhadap
Warga hingga terluka serius. Total sebanyak 20 anggota geng motor turut terlibat dalam
Penganiayaan ini. 6 di antaranya masih di bawah umur. Sementara 8 orang lainnya masih
Dalam pencarian kepolisian. Korban bernama Jaja asal Cijeungjing dipukuli saat melintas.
Kawasan Pasar Subuh Ciamis minggu lalu. Selain dipukul menggunakan gir dan pemukul bisbol,
Korban yang mengendarai sepeda motor ditendang hingga jatuh. Ironisnya, Jaja merupakan korban.
Salah sasaran dari geng motor ini. Semula berandal motor ini hendak mencari anggota.
Kelompok motor lain yang diduga menganiaya temannya. Korban jadi sasaran kekerasan karena
Mengenakan pakaian yang mirip dengan orang yang dicari pelaku.
Jadi korban, ya. Kemudian dia memanggil teman-temannya melakukan penganiayaan terhadap orang lain lagi.
Ya, terhadap orang lain tersebut ya sudah kita visum ya. Kemudian sudah kita amankan terhadap 6.
Tersangka yang dewasa, ya, kemudian 6 tersangka yang anak-anak, ya, sudah kita amankan juga. Dan
8 masih DPO ya. Jadi sudah 12 tersangka yang kita amankan terkait yang penganiayaan berikutnya ini. Ya.
Polisi menyita belasan sepeda motor serta alat pemukul bisbol dari kayu. Sementara gear dan senjata.
Tajam lain dibawa kabur 8 orang pelaku lain. Akibat perbuatannya, 6 anggota geng motor yang
Masih duduk di bangku sekolah kejuruan terancam dikeluarkan dari sekolah. Mereka melanggar pasal 107.
KUHP dengan ancaman kurungan 7 bulan penjara. Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat. Gunung Agung.
Bali kembali meletus pada Jumat dini hari tadi, berbeda dengan sebelumnya. Kali ini kolom abu tidak
Teramati lantaran tertutup kabut. Berdasarkan rekaman kamera pengawasan Gunung Agung Karangasem Bali,
Erupsi terjadi pada Jumat dini hari pukul 00.12 WITA. Erupsi ini terekam di seismogram dengan
Amplitudo maksimum 23 mm dan durasi kurang lebih 1 menit 37 detik. Namun
Ketinggian kolom abu tidak terlihat. Ini merupakan erupsi pertama di bulan Februari. Sebelumnya erupsi
Terjadi pada 22 Januari dengan ketinggian kolom abu mencapai 2.000 meter di atas puncak kawah. Petugas PVMBG Pos
Pantau Gunung Agung menyebut kondisi Gunung Agung yang dalam sistem terbuka ini memang memungkinkan.
Untuk erupsi atau meletus kapan saja. Petugas juga mengimbau masyarakat menghindari zona bahaya dan
Melarang seluruh aktivitas di radius 4 km. Petugas juga mengimbau masyarakat lebih waspada jika
Beraktivitas di sekitar aliran sungai yang berhulu di Gunung Agung dengan ancaman bahaya sekunder.
Berupa aliran lahar hujan yang bisa terjadi pada musim hujan jika material terpapar di area puncak.
Tiba-tiba memang akan terjadi letusan, walaupun itu tidak akan besar. Karena dengan sistem terbuka yang
Ada di Gunung Agung sekarang, vulkanik 3 sampai 4 kali sudah bisa membuat erupsi. Tapi itu sifatnya masih strombolian.
Yang berada di
Antara kawah gunung itu.
Masih dari Bali, tumpukan sampah yang sudah dibersihkan petugas Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kabupaten Badung.
Masih menggunung di sudut-sudut pantai Kuta Bali pada Jumat pagi.
Banyaknya sampah yang dikumpulkan setiap hari membuat petugas tidak mampu langsung membuang sampah itu ke tempat pembuangan akhir Suwung.
TPA Suwung juga menerima sampah dari daerah-daerah lain sehingga banyak truk sampah yang harus mengantri selama berjam-jam.
Dalam sehari petugas bisa mengangkut rata-rata 75 ton sampah ke TPA Suwung. Baru kita angkut kemarin hanya 25 truk aja bisa, cuman sisanya sekarang paling lagi 3 truk di sana. Terus yang ada di selatan di kuburan yang di Setra Asam lagi sekarang ini, nah itu juga kurang lebih.
Ada 50 truk itu. Kendalanya apa tidak bisa diangkut semua? Nah, kendalanya hanya di TPA. Ya, di TPA, karena kalau memang tidak pagi sekali kita angkut, artinya kita tidak bawa bisa jalan ke sana karena di TPA sudah full.
Ya, full sampah, truk tidak bisa lewat.
Ngantrenya bisa 3 jam.
Program CNN Indonesia News Report bersama dengan Farhanisa Nasution akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.